Seiring berakhirnya masa libur Lebaran membuat arus lalu lintas di sejumlah ruas jalan ibu kota kembali mengalami kemacetan panjang pada Senin pagi tadi.
Pasca libur panjang Idul Fitri, ribuan aparatur sipil negara atau ASN di Ciamis, Jawa Barat mulai masuk kantor.
Meski diperbolehkan, Kabupaten Ciamis tidak melakukan work from home atau WFH untuk abdi negara. Seperti inilah kondisi ruas Jalan Salemba Raya, Senen, Jakarta Pusat pasca libur Lebaran pada Senin pagi. Kepadatan kendaraan terlihat dari arah Matraman menuju kawasan Salemba. Padatnya kendaraan yang melintas.
Raya yang mengarah ke kawasan Gunung Sahari, Jakarta Pusat. Tak sedikit dari pengendara roda 2 maupun roda 4 yang nekat menghindari kemacetan dengan menerobos jalur bus Transjakarta.
Kemacetan pun dikeluhkan para warga yang mulai beraktivitas bekerja pasca libur Lebaran. Sekarang pasca Lebaran? Pasca Lebaran.
Mulai parah lagi, normal lagi ini macetnya. Tadi abang jalan dari mana, Bang? Saya dari mulai start tadi dari Kemayoran. Dari Kemayoran ya? Yang macet di mana aja tadi, Bang? Itu tadi yang terlihat sama saya di daerah Matraman, di daerah arah Manggarai itu udah mulai terlihat kemacetannya.
Ribuan aparatur sipil negara di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat mulai masuk kerja pasca libur panjang Lebaran pada Senin pagi.
Sebagian melaksanakan apel di halaman kantor Bupati.
Sebelum kerja. Usai apel, mereka menggelar salaman dengan bupati dan para pejabat. Berbeda dari 2 tahun sebelumnya, sesi salaman kali ini tampak seperti biasa.
Biasa dengan berjabat tangan. Pemerintah Kabupaten Ciamis memastikan tidak memberlakukan work from home atau bekerja dari rumah untuk aparatur sipil negara. Hal ini dikarenakan selain tidak ada
Masuk kategori PPKM level 1. Berdasarkan Inmendagri 22 tahun 2022 dan Surat Edaran Menpan RB nomor 6 tahun 2022, maka level 1 bisa melaksanakan kerja 100% di kantor. ASN bisa melayani masyarakat dari mulai kantor kelurahan, kecamatan, hingga kantor dinas secara langsung.
Langsung. Sejauh ini Kabupaten Ciamis tercatat belum merawat kasus COVID-19. Ketersediaan bed occupancy rate atau keterisian pasien di rumah sakit masih nihil pasien.